Ibu Tini dengan sebutan Eyang. Dan Pak Haris dengan sebutan Papa. Tante, Tante tolong sabar ya, Tante. Iya, Mila, tapi sampai kapan? Tante, tadi Bularas baru telepon Mila. Katanya Bularas mendapatkan informasi tentang...
Edo, kamu jangan sembarangan mengakui anaknya Kak Fadil itu adalah anak kamu.
Dia Kava, bukan Eka.
Aku nggak ngaku. Aku emang tahu kalau Kava itu emang anak aku.
Aku hanya nggak punya bukti aja.
Makanya aku nggak salah dong kalau ngajarin dia untuk manggil aku ayah.
Nggak seperti kamu, yang nggak tahu ayahnya sendiri siapa.
Kalau lo datang ke sini cuma mau bikin keributan, lebih baik lo pergi sekarang.
Waktu 5 menit gue sama Kava belum habis. Jadi gue nggak akan pergi.
Lo salah dong. Waktu 5 menit lo udah habis. Sekarang lo pergi.
Gue akan pergi.
Tapi karena gue gak mau berantem di depan anak gue sendiri.
Eka, ayah pulang dulu ya.
Ya.

Ayah.

Omongannya Edo.
Apalagi di.
Anggap aja.
Orang gila.
neng siapa yang dia nyenyaitkan

Alhamdulillah. Is, akhirnya kamu pulang juga kan?
Papi tuh kenapa sih?
Dari tadi Alena liatin cemberut terus.
Papi nggak seneng ya pulang ke rumah.
Ibu lihat juga begitu.
Waktu di rumah sakit kamu bilang pengen pulang.
Sekarang sudah sampai rumah, kamu kelihatannya nggak senang.
Gak kenapa-napa kok, Bu.
Haris nggak apa-apa.
Kamu jangan bohong sama ibu.
Kamu kangen sama Kamila kan?
Kamu ingin Kamila ada di sini kan?
Haris kangen sama Kamila.
Udah lah, Pi.
Papi nggak usah dikit-dikit mikirin Kamila terus.
Lagian kan Kamila juga udah punya kehidupan sendiri.
Kamu tuh jangan ngomong gitu.
Loh, Eyang emang benar kan?
Buktinya dari kemarin dia nggak datang.
Dan soal hasil tes juga dia nggak ngabarin kita.
Jangan bahas hasil tes itu.
Yang
Mengkhawatirkan hasil tes itu bukan hanya papi.
Tapi Eyang sama Alena juga cemas, Pi.
Dan Alena juga gak nyangka.
Kalau Kamila bisa setega itu membuat kita semua cemas kayak gini.
Kamila itu punya keluarga di sana.
Dia punya Fadil.
Dia juga punya calon mertua.
Dia juga punya Kava.
Dan dia pasti sibuk ngurus Kava.
Kita nggak bisa menuntut terlalu banyak.
Sudah, kalian jangan berdebat.
Kamu jangan ngomong seperti itu tentang Kamila.
Kamila nggak mungkin sengaja bikin kita cemas.
Dan kamu juga, Haris.
Kamu tuh jangan terlalu gengsian lah.
Kamu bilang kamu pengen ketemu sama Kamila.
Kalau kamu sekarang benar-benar mengharapkan dia,
Telepon dia ya.
Haris nggak mau ganggu Kamila.
Dia pasti sekarang lagi sibuk ngurus Kava.
Sesibuk-sibuknya seorang anak.
Dia tidak akan pernah lupa sama papanya, Riz.
Silakan Bu, silakan duduk.
Maaf ya Mbak kalau kedatangan saya mengganggu.
Saya cuma mau ngasih ke dokter Effendi bingkisan dari orang tua saya.
Maaf Bu, Dokter Effendi sedang tidak ada.
Kalau saya boleh tahu, Dokter Effendi pergi ke mana, Mbak?
Keluar kota, Bu.
Sampai kapan? Luar kotanya di mana, Mbak?
Di Kalimantan, Bu.
Soalnya ibunya Dr. Effendi sedang sakit.
Semenjak ayahnya Dokter Effendi meninggal.
Ibunya tinggal di Kalimantan.
Dan sekarang sudah sering sakit-sakitan, Bu.
Silakan duduk, Bu. Saya bikin minuman dulu ya.
Oh, jadi ini rumah Dokter Effendi.
Selama ini papa yang dekat sama Dokter Effendi.
aku juga deket sama dokter effendy
aku belum pernah ke sini
Aku harus kasih tahu Kamila soal ini.
Assalamualaikum, Bu Laras. Waalaikumsalam, Mila. Mila, ada yang ingin Ibu sampaikan tentang
Dokter Effendi sama kamu. Dokter Effendi. Jadi Bu Laras sudah ketemu sama Dokter Effendi? Terus Dokter Effendi
Bilang apa aja sama ibu? Bu, tolong Bu kasih tahu Mila sekarang. Belum, Mila. Tapi ibu barusan habis
Dari rumahnya Dokter Effendi dan ibu melihat. Bu Laras lihat apa? Ibu melihat. Ya Allah, Mila.
Ibu nggak bisa sampaikan lewat telepon. Lebih baik kamu lihat sendiri ya. Kita ketemu siang ini bisa
Mila? Insya Allah bisa, Bu. Di mana? Ya udah, jam 2 siang di Season Cafe ya. Iya, Bu. Kalau gitu.
Kamila akan ke sana sekarang. Ibu tunggu di sana ya Mila ya, sampai ketemu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Bularas. Ya Allah, sebenarnya Bularas tuh lihat apa ya? Aku mesti cepat-cepat.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Alhamdulillah akhirnya Eyang bisa menghubungi kamu, Mila.
Iya, ini Eyang. Mila, kamu ada rencana jenguk papa kamu nggak siang ini?
Kenapa ya, Eyang? Oh enggak, Eyang mau kasih tahu aja. Kalau Mila mau jenguk Papa, jangan ke rumah sakit ya.
Ke rumah kita aja. Soalnya pagi ini.
Papa sudah pulang ke rumah. Oh ya, Papa udah pulang. Memangnya Papa udah sehat, Yang? Ya, kamu tahulah papa kamu.
Dia minta pulang. Dia nggak betah di rumah sakit. Soalnya di rumah sakit kan dia nggak bisa ke mana-mana.
Tapi kalau di rumah dia bisa lebih berharap sering ketemu kamu. Bahkan dia berharap dia bisa bertemu.
Dengan Kafa, anak kamu.
Tapi Eyang penasaran aja. Eyang mau tanya bagaimana hasil tes ginjal.
Kemarin kamu jadi ambil kan? Eyang bukan kenapa-napa. Cuma pengen tahu aja.
Hasil tes labnya. Kenapa, Mila? Hasilnya. Gimana?
Sebenarnya begini ya, waktu Kamila mau ambil hasil tes labnya, kata susternya Kamila belum bisa terima. Oh, ya.
Sudahlah, nggak apa-apa. Tapi kalau kamu sudah terima, tolong kabari Eyang ya. Iya, Eyang. Nanti Kamila
Sampaikan sama Eyang. Terus jangan lupa main-main ke rumah Eyang. Janji ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Tante, Tante tolong sabar ya, Tante.
Tante, tadi Bularas baru telepon Mila.
Katanya Bularas mendapatkan informasi tentang Dr. Effendi.
Makanya sekarang Kamila mau ketemu sama Bularas.
Siapa tahu informasi itu bisa memperjelas semuanya, Tante.
Pokoknya Kamila harus ketemu dulu sama Bularas, Tante.
Kamila juga penasaran dengan informasi itu.
Jadi sekarang Kamila pergi ya, Tante.
Informasi apa lagi sih yang dibawa sama Kamila?
Surat nikah udah jelas.
Akte kelahiran udah jelas.
Apa sih maunya?